Anda kembali di CNN Indonesia Connected.
Kanit Paminal Polres Musirawas, Sumatera Selatan.
Aibda Paembonan ditemukan tewas di dalam mobil dengan luka tembak di kepala pada Kamis.
Sebelum ditemukan tewas, Aibda Paimbonan sempat mengikuti rapat koperasi di Polres Musirawas.
Kapolres Musirawas AKBP Danu Agus Purnomo menjelaskan pihaknya masih melakukan penyelidikan.
Dan juga penyebab kematian dari Aibda Panimbonan.
Saat ini jenazah almarhum sudah dibawa ke Desa Lumpatan, Kabupaten Musi Banyuasin.
Untuk diamankan atau untuk dimakamkan maksud kami oleh pihak keluarga.